Rentetan teror bom bunuh diri yang terjadi di Surabaya pada hari Minggu dan Senin lalu melibatkan satu keluarga. Saat ini kaum perempuan, terutama peran seorang ibu dalam sebuah keluarga juga menjadi penentu dalam aksi teror.
Lalu bagaimana upaya pencegahan agar paham radikal tidak semakin menggurita?
Sudah bergabung bersama kami Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Selamat siang, Pak Irfan.
Selamat siang, Mbak Elvira.
Pak Irfan, ketika ada insiden seperti ini, ketika ada aksi bom bunuh diri, aksi teror, kemudian yang menjadi sorotan adalah pencegahan, penangkalan.
Kita berbicara mengenai deradikalisasi, seperti apa program ini berjalan sehingga kemudian banyak yang menganggap program ini gagal dilakukan, Prof.
Baik, yang pertama kita semua berduka atas meninggalnya saudara-saudara tercinta.

kita berbicara mengenai deradikalisasi seperti apa program ini berjalan sehingga kemudian banyak yang menganggap program ini gagal dilakukan prof baik yang pertama kita semua berduka atas meninggalnya saudara saudara tersebut
Bunuh diri ini saya kira dia telah melaksanakan sekian lama dengan strategi, sasaran, waktu, dan cara yang sangat-sangat terencana, bersamaan juga waktunya dengan melibatkan seluruh keluarga.
Tetapi perlu kita sekarang mempertegas upaya cegah ini karena ketiga cara ini sudah masuk dalam Undang-Undang 15 2003.
Utamanya pada bagian kedua dan ketiga, yaitu kontraradikalisasi dan deradikalisasi.
Kontraradikalisasi secara singkat saya jelaskan itu ditujukan kepada seluruh komponen bangsa, seluruh lapisan masyarakat agar mereka tidak terpapar dan tidak melakukan glorifikasi dan aksi simpati kepada oknum yang melakukan aksi kejahatan.
Terorisme itu kejahatan luar biasa, musuh kemanusiaan.
Dan musuh lintas negara.
Ini yang perlu kita kuatkan dengan memperbanyak nantinya kontra-kontra narasi, kontra propaganda, dan counter ideologi yang kita istilahkan dengan alternatif naratif.
Jadi kita harus segera menyelesaikan pembahasan tentang radikalisme dan terorisme.
Yang perlu kita besarkan adalah bagaimana empat konsensus dasar berbangsa.
Ini yang perlu kita narasikan agar jangan ada lagi anak-anak kita yang korban akibat.
Ulah dari oknum yang tidak berperi kemanusiaan.
Kemudian khusus deradikalisasi.
Deradikalisasi ini sebenarnya ditujukan kepada narapidana teroris.
Kemudian mantan narapidana teroris, keluarga dan jaringan.
Di sini juga ada tiga komponen.
Yaitu pembinaan, pendampingan, dan pemberdayaan.
Pembinaan lebih dikedepankan upaya edukasi.
Mengedukasi mantan napi teroris, keluarga dan jaringan.
Agar jangan dan harus menyadari bahwasanya sudah ratusan korban nyawa yang tidak berdosa.
Ikut menjadi korban akibat ulah dari kegagalan paham yang mereka miliki.
Pendampingan di sini, pembinaan di sini kita libatkan khususnya orang tua, guru, masyarakat.
Kementerian Agama, Pendidikan, dan Kemenristek Dikti.
Agar seluruh lapisan masyarakat, seluruh kampus, seluruh pendidik.
Menengah, dasar, tingkat tinggi, kemudian keagamaan.
Ini yang perlu kita internalisasikan, pendidikan yang memoderasi dan pluralistik.
Kemudian pendampingan, yang pertama tadi pembinaan, kemudian pendampingan.
Kita dampingi mantan-mantan teroris, napi teroris.
Agar mereka setelah sadar kembali ke masyarakat.
Dan jangan pernah melanjutkan paham radikalnya kepada masyarakat lain.
Atau yang sudah radikal.
Kembali dari Syria itu kita harus protect.
Jangan dia menanamkan kebencian dan menyebarkan permusuhan kepada masyarakat.
Dengan alih-alih alasan ceramah, alasan pengajian dan lain-lain sebagainya, dakwah.
Sementara bukunya hanya satu baru dibaca, itu pun terjemahan dan gurunya cuma satu.
Itulah yang perlu kita waspadai.
Yang terakhir pendampingan.
Pendampingan di sini kita banyak-banyak melibatkan Kementerian Koperasi.
Kementerian Sosial, kita latih keterampilan kerja agar mereka setelah kembali ke masyarakat.
Dia tidak jobless, tidak hopeless, dan dia tidak mengalami kekosongan pikiran dan hatinya.
Setelah itu mereka bisa ikut hidup damai di tengah masyarakat karena mereka memiliki.
Keterampilan yang dia sudah terima pada saat berada di dalam lapas.
Pak Irfan, saya tertarik mengenai apa yang tadi Anda sampaikan.
Mengenai orang yang berangkat ke Suriah mendapatkan paham radikal.
Tidak membawa paham itu kembali dan ke Indonesia dan kemudian menyebarkan paham radikal ini.
Apa yang disampaikan Kapolri meskipun akhirnya direvisi, ada dugaan bahwa salah satu keluarga terduga pelaku teror ini
Berguru ataupun mendapatkan paham radikal dari seseorang yang juga pernah berangkat ke Suriah.
Berbicara mengenai orang yang kembali ke Indonesia ini, apakah memang tidak bisa terdeteksi?
Tidak bisa kemudian orang-orang ini mendapatkan pendampingan atau.
Memang ini sulit untuk didata dan kemudian dirangkul?
Dua istilah yang mereka bawa, mereka sandang dari luar negeri, yaitu deportan dan returnis.
Deportan itu, deportis itu mereka ditangkap oleh negara, oleh penguasa negara yang
kemudian dikembalikan ke suria
kemudian dikembalikan ke suria
Kemudian dikembalikan secara baik-baik dengan melaporkan kepada aparat keamanan, Kementerian Luar Negeri, dan imigrasi. Ini.
Ini kita dapat lakukan pembinaan karena setelah tiba di Indonesia, mereka ditampung di Cipayung Kementerian Sosial, di sebuah panti sosial.
Kita data dia selama 1 bulan, kita bina, kita dialog, karena tidak sedikit di antara mereka yang tidak paham apa yang didapatkan di sana.
Hanya terpancing mau dapat gaji yang tinggi, mau berjihad.
Tapi ternyata penyiksaan yang dia dapatkan.
Itu kalau deportan sejak 2017 sudah tujuh penerbangan yang kita terima dan kami bina dengan wawasan kebangsaan, penguatan wawasan keagamaan, dan pelatihan kewirausahaan.
Sebelum mereka kembali ke masyarakat, dan kita bekerja sama dengan Kementerian Dalam Negeri, aparat kepolisian setempat, dan aparat teritorial setempat untuk selalu dipantau, terutama RT dan RW-nya.
Dan ini sejak 2017 kita ikuti ada kurang lebih 200-an deportan.
Adapun returnis yang tidak dipulangkan oleh penguasa dan intelijen setempat, mereka pulang sendiri.
Ini yang kita perlu tingkatkan pengawasan dengan berkoordinasi dengan imigrasi agar semua warga negara Indonesia yang pulang.
Dengan alasan barangkali dari tour, dari umroh, dari apa, tetapi.
Ternyata dia kembali dari Syria dan makin radikal.
Nah, inilah kemudian mencari sasaran masyarakat yang militansinya tinggi, pemahamannya dangkal, kemudian dikemas untuk melakukan aksi serangan balik.
Mana lagi ditambah fatwa imam pemimpin ISIS Al-Baghdadi yang menganjurkan semua yang bersimpati ke gerakan dan ideologi ISIS tidak perlu ke Syria.
Silakan aja beraksi di negara dan wilayahnya masing-masing, terjadilah ledakan di Marawi.
Dan tidak menutup kemungkinan kalau ini tidak dicegah, ditingkatkan upaya upaya hukum, ada powerful bagi aparat keamanan.
Seenaknya dia melakukan aksi-aksi penyerangan kepada aparat keamanan, khalayak ramai, dan bahkan mungkin di rumah-rumah ibadah lainnya.
Ini yang perlu kita tingkatkan.
Nah, Deportan ini sekarang mengikuti program
Deradikalisasi yang kita katakan deradikalisasi dalam masyarakat bagian kedua, karena yang pertama itu deradikalisasi di dalam lapas bagi narapidana teroris.
Deradikalisasi di dalam masyarakat itu di antaranya ada sebahagian deportan dan pada umumnya adalah mantan teroris yang sudah kooperatif, yang sudah menyebar di seluruh Indonesia yang jumlahnya ratusan.
Oke, ketika upaya-upaya itu sudah dilakukan, kerjasama antar lembaga, antar kementerian, pihak yang berwenang sudah meningkatkan.
Secara teori, secara praktek, tapi mengapa kemudian eskalasinya sekarang banyak mengatakan ini lebih meningkat dibandingkan sebelumnya?
Termasuk penggunaan ataupun teror yang dilakukan oleh satu keluarga, anak-anak, perempuan terlibat langsung di sana. Analisanya seperti apa, Prof?
Jadi baru tahun ini Bapak Kepala BNPT, Komisaris Jenderal Polisi Suhardi Alius.
Menggagas 36 kementerian dan lembaga yang diajak untuk bersinergi di dalam melakukan dua strategi tadi, kontraradikalisasi dan deradikalisasi.
Dengan mengajak misalnya Kementerian Dalam Negeri untuk mengaktifkan RT RW.
seperti yang terjadi di
Fenomena yang terjadi.
Di Surabaya jika ada kelompok-kelompok tertentu dan ini tidak bisa langsung dicurigai kalau misalnya secara fisik karena tidak ada lagi kriteria teroris secara fisik.
Tetapi dia mulai ngomongnya menyalah-nyalahkan, mengkafir-kafirkan orang dan maunya jihad melulu.
Nah, tidak bergaul dengan masyarakat, tidak mau salaman, padahal dia saudaranya sendiri.
Indonesia ini adalah negaranya orang beragama, dan orang beragama itu punya keyakinan.
Dan orang yang punya keyakinan.
Itu bersaudara semua.
Kenapa kita harus bantai saudara kita yang memiliki keyakinan?
Nah, untuk menegaskan bahwasanya blueprint rencana aksi ya, untuk melibatkan kementerian dan lembaga.
Ini sedang berjalan, kami baru mengikuti rapat dengan pimpinan 36 kementerian dan lembaga di kantor kami.
Untuk segera menyiapkan personil yang in charge di dalam program itu.
Misalnya saja seorang narapidana teroris atau mantan teroris atau deportan yang belum punya pekerjaan.
Tentunya kita siapkan nanti mengundang dengan menempati BLK-BLK atau misalnya bergabung dengan kelompok koperasi di mana dia mereka berada.
Kemudian koperasi itu memberikan pelatihan dan sekaligus mungkin barangkali modal yang sesuai dengan keinginan dan usaha yang ingin dilakukan.
Contoh kecil yang kita lakukan.
Teroris.
Dan sebagian deportan yang ada di wilayah Sumatera.
Ada salah satu provinsi yang mereka secara berjamaah memelihara sapi.
Kita sounding ke Kementerian Pertanian karena mereka punya dinas peternakan di daerah.
Mereka butuh lahan.
Kita sounding ke Kementerian Kehutanan tentunya.
Agar mereka bisa beternak secara lancar.
Dan sesuai dengan harapan yang diinginkan.
Semua kementerian dan lembaga, terutama pendidikan.
Di Indonesia tidak bisa kita katakan pesantren itu radikal.
Tetapi kita tidak menutup kemungkinan.
Ada saja oknum yang masuk di pesantren.
Seolah-olah dia ikhlas mengajar.
Tetapi ada misi yang ditanamkan di sebuah pesantren.
Yang menyebabkan orang mengatakan pesantren radikal.
Dan itu memang terjadi juga.
Adanya anak-anak yang pernah tinggal di pesantren itu kemudian berangkat ke Suriah.
Untuk melakukan jihad dan bunuh diri di sana.
Pokoknya semua kementerian dan lembaga.
Sudah kita ajak duduk bersama.
Tinggal nantinya bagaimana Pemda ikut merespon.
Karena tentunya para gubernur.
Pemerintah daerah yang memiliki dinas-dinas.
Tidak cukup hanya kita ajak kementerian tingkat pusat.
Tentunya yang memahami lokasi daerah adalah kepala-kepala dinasnya.
Di mana mereka berada.
Yang saya katakan tadi itu.
Ada mantan kita, ada mantan.
Ada deportan yang berangkat ke sana.
Dia jual semua barang-barangnya.
Dia tidak tahu mau ke mana.
Akhirnya kita fasilitasi.
Dia tidak punya KTP.
Tetapi kalau memang sudah menyatakan diri.
Berubah dan dibuktikan dengan tutur kata, perilaku, dan atensi mereka terhadap perhatian.
Negara kepada keluarganya.
Kepada dirinya dan juga masyarakat lingkungannya.
Harus menerima dengan istilah kita reintegrasi sosial.
Jangan dikucilkan, jangan diasingkan.
Jangan distigmakan anaknya itu anak teroris.
Nah, kita harus membina mereka. Demikian.
Baik, semoga kerjasama kementerian.
Antisipasi yang dilakukan ini bisa menangkal.
Mencegah terjadinya aksi teror.
Sehingga tidak perlu lagi ada korban jiwa dalam insiden seperti saat ini.
Teror yang terjadi di sejumlah wilayah di Indonesia.
Terima kasih Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi BNPT.